Informasi selanjutnya, pasca terjadinya aksi pengeboman yang melibatkan perempuan dan anak-anak,
Jumat pagi, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengumpulkan guru agama se-Surabaya.
Risma menekankan untuk mengajarkan toleransi antar umat beragama.
Ya Bapak Ibu sekalian, ayo. Ayo kita perhatikan terus. Ojo diajari.
Mau buka kitab Al-Quran, buka kitab suci.

kalau penyelenggaraan tidak mengajarkan biar anak anaknya menunggu
Inilah permintaan Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, kepada guru agama SD dan SMP se-Surabaya pada hari Jumat.
Risma meminta agar para guru lebih memperhatikan siswanya.
Dan mengajarkan pentingnya toleransi antar umat beragama.
Serta tidak menyakiti.
Sesama manusia. Para siswa akan kembali aktif belajar di sekolah pada tanggal 21 Mei mendatang. Sebelumnya, para siswa diliburkan selama 3 hari pasca tragedi bom.
Di empat lokasi di Surabaya. Para guru juga
Diminta untuk menyiapkan.
Kegiatan keagamaan dan kegiatan.
Sekolah yang menyenangkan pada.
Hari pertama sekolah pasca tragedi bom. Ya, saya.
Sementara itu, terkait rencana pemakaman jenazah pelaku bom bunuh diri yang ditolak oleh warga Putat Gede Surabaya,
Risma belum memberikan keputusan.
Pihaknya masih menunggu fatwa dari MUI.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya. Ya opo carane mlaku?